Kondisi darurat COVID-19 inilah yang coba disampaikan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Di Gedung Balai Kota DKI Jakarta, Jumat siang.
Angka penularan menembus 4.000 per hari.
Lebih dari 600 pasien COVID-19 adalah usia anak.
Kondisi inilah yang membuat Anies meminta warga tetap di rumah saja akhir pekan ini.
Sekaligus menjaga protokol kesehatan.
Sayang, imbauan Anies tidak disambut baik warga ibu kota.
Sejak Minggu pagi, kawasan Sudirman Tamrin ramai dipadati warga ibu kota untuk berolahraga.
Tidak hanya berkerumun, tidak sedikit yang bahkan tidak bermasker.
Meski angka penularan COVID-19 di Jakarta tengah melonjak tinggi.
Apa udah nggak pakai masker nih?
Bawa ya, tapi nggak dipakai ya lagi.
Ngap ya, lega ya.
Tidak hanya di kawasan Sudirman Tamrin, Taman Marga Satwa Ragunan juga ramai dikunjungi warga.
Humas Taman Marga Satwa Ragunan mengatakan.
Untuk saat ini Ragunan memang hanya dikhususkan bagi pengunjung.
Yang memiliki
Jakarta dengan protokol kesehatan ketat.
Padahal hingga Jumat malam.
Tingkat keterisian kamar di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran.
Telah mencapai 78,6%.
Lonjakan pasien COVID-19 terjadi usai adanya libur Lebaran.
Dan mayoritas berasal dari klaster keluarga.
Tidak hanya itu.
Petugas tempat pemakaman umum khusus COVID-19 Rorotan, Jakarta Utara.
Terus disibukan dengan banyaknya jenazah yang berdatangan.
sejak april dua ribu dua puluh satu
Sedikitnya 604.
Jenazah telah dimakamkan di TPU Rorotan.
Sejumlah warga bahkan kesulitan mendapat akses ambulans.
Untuk mengantar keluarga menuju tempat pemakaman.
Cuman saya sesalin ini dari dinas sosialnya.
Karena waktu itu Bapak kan dibawa sama Dinas Sosial Cipayung.
Nah, Dinas Sosial Cipayung itu sampai ngomong pun.
Ke rumah datang.
Walaupun Bapak sehat.
Keluarga tidak ada yang boleh tahu.
Bapak sampai udah dikubur gini.
Nggak ada tanggung jawabnya.
Cuman tadi karena ada yang berbaik hati.
Masih satu jenazah.
Mau satu ruangan.
Mengajak kita bareng untuk bersahabatan.
Kita numpang di situ satu.
Dalam satu hari.
Para penggali makam di tempat pemakaman umum Rorotan.
Bisa memakamkan 30 hingga 40 jenazah secara non-stop.
Data Satgas COVID-19 DKI Jakarta menyebut.
Dalam 2 hari terakhir.
Ibu kota memiliki lonjakan tertinggi.
Juni 2021 tercatat 4.737 kasus.
Sedangkan 19 Juni 2021 mencapai 1.352 kasus.
Jauh melonjak dari tahun lalu.
Yang hanya bertambah 140 kasus.
Jika keadaan ini tidak menjadi perhatian semua pihak,
Maka kita harus bersiap dengan lonjakan kasus yang lebih besar.
Kini keputusan berada di tangan Anda.
Jangan sampai keteledoran dalam menjaga protokol kesehatan.
Serta sikap abai terhadap pandemi yang kian hari terus mengganas.
Akhirnya akan menjadi penyesalan di kemudian hari.
Liputan CNN Indonesia.